Pemerintah siap membackup PSSI dalam membangun training camp yang dibutuhkan oleh tentu tim nasional kita.
Infrastruktur lainnya seperti lapangan-lapangan pertandingan yang memang akan dipakai untuk kejuaraan-kejuaraan internasional.
Pemerintah juga mendukung terutama bagaimana perizinan bila memungkinkan dan harus dipastikan bahwa sudah keluar seluruhnya 3 bulan sebelum musim kompetisi.
Ini tentu bagian yang luar biasa yang selama ini menjadi kendala, dan pemerintah juga mendukung, tadi disampaikan melalui Kapolri.
Tidak hanya perizinan tetapi juga bagian perbaikan.
Daripada tentu sistem pengaturan skor, di mana Kapolri sendiri kemarin sudah menyampaikan sudah membuat satgas daripada mafia sepak bola.
Hal lainnya juga beliau mengharapkan kerjasama yang baik antara PSSI dengan pemerintah.
Tentu hal ini kami semua dari PSSI sangat mendukung hal ini.
Karena kita yakini perbaikan sepak bola ini tidak mungkin.
Kalau kita tidak bisa bahu-membahu, tidak hanya pemerintah dan juga masyarakat sepak bola untuk memastikan daripada transformasi ini.
Contoh misalnya apa yang sedang didorong pada saat ini mengenai inpres.
Di dalam Inpres sendiri tentu konsekuensinya bagaimana kita berharap juga sepak bola pelajar bisa berjalan seperti di negara lain.
Nah, hal-hal ini tentu perlu dukungan kementerian lain.
Pasti juga perlu dukungan kementerian lain.
Nah, hal-hal ini kenapa kami sangat senang sekali ketika kami bisa bertemu dengan Bapak Presiden langsung.
Dan mendapat komitmen penuh bahwa sepak bola ini akan menjadi yang penting, menjadi program pemerintah.
Tidak kalah pentingnya juga kami mendapat arahan bagaimana sepak bola harus punya blueprintnya.
Apakah jangka pendek, menengah, dan panjang.
dan ini juga adalah sebuah kepentingan
Menjadi komitmen kami bahwa blueprint sepak bola ini harus segera terjadi.
Dan insya Allah kita buktikan dengan kepengurusan yang baru, kita bisa bekerja memaksimalkan mungkin yang namanya sepak bola Indonesia.
Tentu kerjasama antara kami PSSI dengan FIFA itu tidak kalah pentingnya.
Dan tentu kerjasama kita dengan pemerintah tidak kalah pentingnya.
Kesinambungan tiga kerjasama ini kita harapkan menjadi
Konsistensi yang terus menjadikan transformasi sepak bola Indonesia ke arah yang benar.
Itu saja dari kami.
Dipo dari Kompas TV, Pak.
Mungkin bisa diupdate soal status dari Pak Menpora yang sempat diisukan mundur.
Kan tadi Pak Menpora bilang di pagi arahannya nunggu presiden.
Apakah ini dibicarakan dan bagaimana hasilnya?
Nanti beliau sendiri. Ya.
Diskusi Bapak Presiden langsung dengan Presiden Gianni Infantino ketika ada di
Secara menyeluruh. Nah, jadi ini konteksnya ke situ. Karena tentu kalau blueprint tidak ada ujungnya, ya hanya blueprint.
Dan kalau blueprint ini ada tujuan besar, saya yakin siapa pun pemerintahnya, siapa pun menterinya, siapa pun ketua PSSI-nya, kita punya tujuan yang sama.
Mengibarkan bendera merah putih, mengibarkan Garuda di musim kompetisi atau jelas kompetisi tertinggi di dunia.
Yaitu bagaimana kita bisa menjadi tuan rumah. Jadi itu yang kita upayakan.
Mungkin target blueprint sendiri, saya rasa ini kan kita baru akan adakan sarasehan sepak bola itu 4 Maret nanti.
Nah, tentu setelah ini jadi baru kita bisa menciptakan blueprint secara jangka panjang.
Ini dulu yang paling penting ya.
Sekalian kita juga memperbaiki semua hal-hal yang memang sudah kita komitkan secara bersama transformasi sepak bola.
Baik Pak Erick, saya Raffi Pak dari CNN.
Pak, terkait dengan manajemen supporter itu bagaimana nanti Pak Erick akan memiliki cara kerja dan juga manajemennya, Pak?
Dan kemudian ini kan FIFA juga menyoroti bahwa salah satu yang pantas disoroti itu adalah.
Tidak adanya intervensi dari pemerintah begitu terhadap sebuah lembaga sepak bola di suatu negara begitu.
Nah, kalau misalnya Pak Erick dan juga Pak Menpora nanti jadi salah satu apa sudah masuk, ini bagaimana FIFA melihat hal ini, Pak?
Ya. Saya rasa gini, kadang-kadang persepsi yang dibentuk tuh intervensi dan kerjasama.
Saya rasa kita ini semua mau kerjasama, bukan intervensi.
Kalau intervensi itu memaksakan kehendak pemerintah.
Contohnya, misalnya kepengurusan ini ya semua wakil pemerintah.
Kepengurusan ini dipaksakan tidak sesuai statuta.
Tidak, ini kolaborasi antara komunitas kami yang memang pecinta olahraga.
Dan track record saya sendiri kalau di sepak bola ya bismillah lah ya, bukan orang baru gitu.
Dan kecintaan saya di olahraga juga tidak perlu dipertanyakan lagi.
Artinya apa? Ini bukan intervensi tapi kerjasama.
Kalau ini intervensi, saya rasa kemarin habis saya dipilih, FIFA langsung nge-ban.
Kok malah dapat surat?
Di dalam surat Presiden FIFA itu secara pribadi, nah ini kata-kata yang luar biasa yang saya rasa pasti rekan-rekan Exco tidak pernah mendapatkan surat seperti ini.
Tapi ini secara pribadi pun mendukung.
Artinya apa? Ini ada kedekatan moral.
Bahwa kami semua yang ada di sini merupakan.
Bagian dari sepak bola internasional, FIFA mengharapkan perubahan itu, apalagi didukung oleh pemerintah.
Lalu kita bicara mengenai tentu manajemen supporter.
Nah, kemarin kita ada dua yang kita lakukan.
Sorry, rapat exco menentukan komite ad hoc.
Yaitu satu mengenai supporter.

Kami nanti satu.
Dua hari ini akan diajak oleh Bapak Presiden ke IKN.
Untuk melihat ya potensi training center yang akan disiapkan.
Tapi kita belum tahu di mana.
Jumlah hektarnya juga belum tahu.
Nanti kita 1-2 hari ini.
Karena beliau akan mengunjungi sana.
Cuman kita diundang tadi.
Lalu kita bicara manajemen supporter.
Sama, itu karena ada komite ad hocnya.
Ini salah satunya.
Bagaimana tentu kita mulai membangun mentalitas.
Daripada visi pembangunan pecinta sepak bola.
Bisa dari sekolah.
Bagaimana anak-anak sekolah mulai di training.
Ini loh kultur sepak bola kita.
Inilah kultur penonton kita.
Memang perlu waktu 5 sampai 10 tahun.
Tetapi juga ada yang jangka pendeknya.
Bagaimana kita duduk bersama klub-klub.
Dengan pemerintah daerah.
Dan supporternya langsung.
Nah, ini memang sesuatu yang saya rasa.
Tapi kita bisa jalankan.
Kalau kita fokus satu persatu.
Tetapi tepat waktu.
Kita kerja itu kan selalu saya bilang.
Harus cepat dan tepat.
Ya, ini yang penting.
Karena itu saya rasa komitmen dari Exco.
Saya ngucapin terima kasih.
Ini 3 hari ini saya gangguin terus.
Tapi hatinya memang di sepak bola.
Jadi tidak merasa terganggu.
Betul ya, para exco ya.
Jadi nggak terganggu gitu.
Izin Pak mengenai.
Akbar dari Bisnis Indonesia.
Mengenai dari perbincangan tadi.
Apakah dari presiden sendiri?
Apakah ada arahan mengenai Piala Dunia U20?
Makin dekat juga. Ya.
Mungkin untuk jawaban pertanyaan.
Kepada Pak Zainuddin.
Dan umur 20 mungkin.
Karena beliau juga ketua INAFOC-nya.
Terima kasih Pak Ketua Umum.
wakil ketua umum
Dan teman-teman Esko.
Pertanyaan pertama dulu ini.
Itu yang dikejar terus.
Saya secara pribadi.
Sudah melapor kepada Pak Presiden.
Dan tentu juga beliau sudah mengetahui.
Saya terpilih sebagai.
Salah satu wakil ketua umum PSSI.
Beliau menyerahkan kepada saya.
Saya menyampaikan kepada teman-teman.
Saya harus memilih.
Dan saya sampaikan kepada Pak Presiden.
Saya akan fokus dan konsentrasi.
Mengurus sepak bola.
Dan itu dipahami.
Untuk konsentrasi dan fokus.
Kepada sepak bola.
Jangan dijelasin panjang-panjang lagi itu.
Masa kalian tanya lagi itu.
Jadi beliau sudah mengizinkan saya.
Untuk fokus dan konsentrasi.
Mendampingi Pak Erick Thohir.
Bu Ratu Tisa.
Ya udah pokoknya.
Saya sudah dapat izin dari Bapak Presiden.
Untuk konsentrasi dan fokus.
Ngurus sepak bola.
Inilah.
Oh enggak, kan.
Saya sudah nyampaikan.
Saya akan konsentrasi dan fokus.
Di sepak bola.
Kemudian presiden mengizinkan.
Masa yang begitu harus diterjemahin panjang-panjang lagi.
Nah, yang kedua.
Kita akan persiapkan dengan sebaik baiknya.
Karena saya masih Menpora.
Besok paling lambat ya.
Pak Ketua Umum, saya akan mengundang PSSI.
Untuk membicarakan persiapannya.
Semuanya kita akan lakukan.
Bimbingan dan panduan dari FIFA.
Jadi FIFA tidak pernah melepaskan kita kerja sendiri.
Karena semuanya kan harus standar.
Ini mungkin dalam.
Hari-hari ini FIFA sudah datang lagi.
Stadion dan lain sebagainya.
Kan di dalam.
Itu ada di Menpora.
Sebagai panitia pendukung.
Tanggung jawab LOC.
Itu ada di Ketua Umum PSSI.
Sekaligus urusan tim nasional.
Dan infrastruktur ada di.
Pak Menteri PUPR.
Mudah-mudahan tidak ada masalah.
dari semua pemerintah pssc
Kita tahu.
Kemarin kan Indonesia kembali gagal juara Piala AFF.
Ada desakan revolusi PSSI dan saat